Mana perempuan itu?
Mana perempuan itu?
Dan bocah ingusan itu.
Aku juga mencarinya, Growong.
Dan aku kehilangan jejak.
Kalau begitu, kita serang Kalijaga.
Dan kita habisi bocah ingusan itu.
Di sinilah tempat kuburan.
gak ada pusaka
Ganda Pusaka.
Rupanya kau ingin mengadu kekuatan dengan aku.
Aku akan menghabisimu.
Aku saja kewalahan menghadapi serangan gadanya.
Bagaimana dengan Gayatri?
bagaimana dengan gayatri
Aku khawatir dia gagal menjaga Jaka Tingkir.
Aku harus melihat mereka.
Ah, ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya. Ternyata dia
Kabur. Ya.
Aduh.
Aku.
aku akan menangkap mereka semua
hal ini harus ditentukan
Sebentar lagi, selendang mayit itu akan melumat tubuhmu, Kalijaga.
Mana perempuan itu?
Mana perempuan itu?
Dan bocah ingusan itu.
Aku juga mencarinya, Growong.
Dan aku kehilangan jejak.
Kalau begitu, kita serang Kalijaga.
Dan kita habisi bocah ingusan itu.
Di sinilah tempat kuburanmu.
Bila mana perlu kita gali lubangnya di sini.
Kurang ajar Kalijaga.
Kita masih belum bisa menandingi Kalijaga.
Kita terluka parah.
Dan sebaiknya kita pergi dulu untuk memulihkan luka kita.
Sunan Kalijaga tidak apa-apa.
Aku tidak apa-apa, Jaka.
Terima kasih atas bantuan Nyisanak berdua.
Jangan salah paham, Sunan Kalijaga.
Aku tidak pernah berpikir untuk membantumu.
Aku hanya ingin menyelamatkan anak ini.
Karena aku sudah bersumpah.
Pada ayah kandungnya.
Apakah Nisanak tahu?
Di mana orang tua kandungku?
Kenapa mereka tidak menjawab pertanyaanku?
Aku yakin mereka tahu.
Di mana orang tua kandungku.
Apakah Kanjeng Sunan tahu sesuatu?
Aku harus mencari cara.
Untuk memberitahu Jaka Tingkir yang sebenarnya.
Dia tidak bisa menerima kenyataan yang sesungguhnya.
Jaka.
Lebih baik sekarang.
Kamu penuhi syarat untuk menemukan Alkitab itu.
Bukankah waktumu semakin sempit?
bukan kawatmu semakin sempit
Malam bulan purnama.
Dan aku pun harus kembali ke istana.
Sebaiknya sekarang kamu cepat pergi.
Baiklah, Kanjeng Sunan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum.
Ada.
Firasatku tidak enak.
Seperti ada hal buruk yang akan terjadi.
Diam di tempat.
Cepat tunjukkan di mana barang-barang.
Berharga itu, cepat! Maaf, Kisanak.
Aku tidak punya harta.
Aku tidak percaya.
Ros, bawa keluar peti-peti.
Ternyata aku lebih sayang nyawa daripada.
Isinya cuma buku.
Buka peti yang satunya, cepat.
Kurang ajar. Peti ini isinya juga buku.
Bagaimana Kisanak bisa berada di tempat ini?
Sebenarnya Kisanak siapa?
Orang-orang memanggilku sebagai Sunan Kudus.
Kanjeng Sunan Kudus.
Mohon ampun, Kanjeng Sunan.
Kami siap menerima hukuman Kanjeng Sunan.
Aku akan mengampuni dan memaafkan kalian.
Asalkan kalian mau bertobat.
Dan kembali ke jalan yang benar.
Kami bertobat, Kanjeng Sunan.
Tobat yang benar adalah tobat nasuha.
Yaitu berjanji kepada diri sendiri.
Untuk tidak melakukan perbuatan buruk di kemudian hari.
Paham, Kanjeng Sunan.
Mohon ampun, Kanjeng Sunan.
Mohon bimbing kami berdua.
Jadikanlah kami berdua murid Kanjeng Sunan.
Sekarang kalian berdua boleh pergi dari sini.
Sembah nuwun, Kanjeng.
Kanjeng Sunan.

Tolong. Tolong.
dan kembali ke jalan yang benar

dan kembali ke jalan yang benar
dan kembali ke jalan yang benar